Aku

Dengan pedang ini, aku akan Nyai, ada apa dengan pedang ini? Mengapa dia tidak mau terlepas dari tanganku?
Dia seperti menyerap tenagaku, Nyai.
Dan pejamkan mata.
Membalas kalian bantuan. Terima kasih, Nyai.
Ingat janjimu, Surawisesa.
Kau akan gunakan pedang dan kanuragan yang aku turunkan.
Untuk membalaskan dendamku.
Sampai kau ingkari.
Aku sendiri yang akan menyambut nyawa.
Aku tidak akan pernah lupa janjiku.
Bahwa dengan ini.
Telah diputuskan.
Nyai.
Aku akan kembali ke Pajajaran.
menggulingkan ayah anda sendiri
Kau bisa mengalahkan Siliwangi, tapi belum tentu kau bisa mengalahkan Pajajaran.
Kau harus melawan negara dengan negara, raja dan raja.
Saranku, kau mendirikan sebuah negara Surawisesa.
Dan mengangkat dirimu menjadi raja di tempat itu.
Setelah itu, baru kau hajar pasukan Pajajaran dengan pasukan Mengkudu.
Mulai sekarang, kau harus merubah namamu dan penampilan.
Putraku Kian Santang mempunyai kesalahan.
Kepada kalian rakyat Pajajaran.
Aku mohon kepada kalian untuk memaafkan kesalahan putraku Kian Santang.
Agar putra mempunyai jalan yang lapang menuju nirwana.
Sampai kapan pun aku tidak akan pernah memaafkan Kian Santang.
Semoga saja dia masuk neraka.
Sendika Gusti Prabu.
Beruntunglah kalian ada peristiwa ini.
Sehingga hukuman cambuk untukmu ditunda, Rara Santang.
Tapi setelah ini akan kupastikan kau tidak akan lolos lagi.
Sesuai dengan ajaran yang dia anu.
Dan aku sangat menghormati.

sendikah agus perang
jangan lupa like share dan subscribe ya
Ada apa Paman Jin datang ke istana?
Kami tidak akan mengganggu.
Kami hanya ingin ikut barisan dalam.
Sehingga kami ikut menyolatkan.
Raden Kian Santang.
Mohon untuk diizinkan.
Paman Zin mau ikut.
Silakan Paman Jin di belakang.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mohon maaf Gusti Prabu.
Kami sudah siap menuju ke pemakaman.
Dewa Batara, akhirnya masa itu tiba juga.
Aku harus tegar memimpin pemakaman putra kesayanganku.
Silakan Gusti Prabu.